Dalam sepekan, tepatnya pada 6 hingga 13 September 2022,
Pemprov Jawa Tengah berhasil menurunkan angka kematian akibat COVID-19 menjadi 2,55%.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo juga mengungkapkan
Penurunan ini tidak terlepas dari peran rumah sakit.
Selain itu, kinerja laboratorium juga menjadi penunjang keberhasilan.
Dalam rapat koordinasi antara RSUD Jawa Tengah dengan Kemenko Maritim dan Investasi,
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengungkapkan.
Angka kematian atau case fatality rate akibat COVID-19 di Jawa Tengah turun drastis.
Dari 6% pada periode 30 Agustus hingga 6 September 2020.
Menjadi 2,55% pada periode 6 hingga 13 September 2020.
Selain angka kematian yang menurun,
Kesembuhan di Jawa Tengah meningkat cukup pesat hingga mencapai 75,12%.
Menurut Ganjar, keberhasilan ini tidak terlepas dari peran rumah sakit.
Selain itu, kinerja laboratorium juga menjadi penunjang keberhasilan.
Terus kedua, case fatality rate-nya, ini yang sering kali menjadi perbincangan.
Untuk periode 30 Agustus sampai 6 September itu kita masih tinggi, 6%.
Nah, periode 6 September sampai dengan 13 September ini sudah 2,55.
Jadi tadi juga Pak Luhut menyampaikan itu Jateng satu minggu.
Ini cepat banget.
Iya, kita gerak, kita gerpol, terus kemudian optimalisasi labnya kita lakukan.
Terus kemudian tim review untuk lab dan rumah sakit berjalan.
Improvement di rumah sakit jalan.
Dan sekarang saya minta untuk kerja audit kematian dan kesembuhan.
Itu sebenarnya bagian dari improvement kita.
Sementara Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengapresiasi kinerja.
Jawa Tengah yang berhasil menurunkan angka kematian cukup signifikan.
Luhut meminta Ganjar melakukan pengetatan protokol kesehatan.
Khususnya di Kota Semarang.
Jadi saya kira terima kasih Pak Anu, Pak Ganjar, dan saya mohon tadi Pak Ganjar tolong difokusin.

Ini Malang ini kalau lihat tinggi banget, ya Kudus ada, tapi saya kira.

Jadi.
Pangdam dan Kapolda, saya minta Anda berdua bantu Pak Gubernur supaya bisa mengatakan.
agar bisa mengatasi masalah ini
Ia bahkan meminta TNI Polri.
Membantu agar kasus COVID-19 di Kota Semarang cepat melandai.